Kualitas keluarga merupakan kunci masa depan bangsa.
Karena itu, upaya mewujudkan keluarga sejahtera harus dimulai sejak perencanaan keluarga.
Yang akan menjadi mata rantai kehidupan generasi berikutnya.
Kesadaran mengenai pentingnya program keluarga berencana bagi kehidupan sangatlah dibutuhkan.
Guna menghasilkan kondisi keluarga yang berkualitas dan terjamin.
Selain mengendalikan angka kelahiran pada setiap keluarga,
Program Keluarga Berencana dapat membuat keluarga memiliki perencanaan keuangan yang optimal.
Keluarga berencana dapat memungkinkan pasangan usia subur untuk mengantisipasi kelahiran.
Mengatur jumlah anak yang diinginkan, dan mengatur jarak serta waktu kelahiran.
Hal ini dapat dicapai melalui penggunaan metode kontrasepsi dan tindakan infertilitas.
Pemerintah Indonesia lewat BKKBN pun terus mendorong masyarakat.
Untuk mewujudkan keluarga yang berkualitas dengan perencanaan yang dilakukan.
Sejumlah kebijakan nasional, program-program keluarga berencana.
Dan kesehatan reproduksi terbukti mampu menekan ledakan penduduk.
Akibat laju pertumbuhan penduduk yang sangat tinggi.
Tanggal 29 Juni diperingati sebagai Hari Keluarga Nasional.
Dan ini tentu patut kita rayakan ya.
Karena untuk.
Sebuah negara itu berhasil menjadi negara yang maju.
Tentu saja memerlukan SDM yang berkualitas.
Nah, keluarga yang sejahtera, keluarga yang sehat.
Pasti menghasilkan masyarakat yang produktif.
Yang cerdas, yang kuat, dan yang bisa berkontribusi.
Nah, apa apa saja rencana pemerintah untuk memastikan bahwa keluarga kita di Indonesia itu sejahtera?
Dan bisa menghasilkan ya anggota.
Masyarakat yang berkontribusi secara positif.
Hari ini saya sudah berada bersama Kepala BKKBN.
Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional.
Harus sehat. Apalagi dokter ya.
Ya, dan tentu saja kita lakukan wawancara ini.
Tetap menjaga protokol kesehatan ya dok ya.
Walaupun pandemi sudah mulai melandai.
Tapi katanya kembali lagi angkanya naik.
Dok, sebelumnya ini kita sudah lama sebenarnya tidak bertemu dengan Kepala BKKBN.
Selama 3 tahun saya di BKPM.
tidak pernah ketemu
Iya, dan sebenarnya kita juga di masyarakat kurang ya.
Dengar gaung BKKBN ini.
Tidak seperti waktu itu.
Zaman Orde Baru itu.
Itu di mana mana pesan dari BKKB.
HAM.
Bisa itu bagian dari kita lah.
Karena baru-baru ini.
Ya, BKKBN mendapatkan award dari PBB.
Tentu saja ikut bangga.
Kalau tidak salah terakhir pada zaman Orde Baru itu kita mendapatkan award.
tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh dua
Iya, jadi selamat Dok. Terima kasih.
Apa kira-kira yang membuat kita itu mendapat penghargaan kependudukan yang tertinggi ini secara internasional?
Ya, kita konsisten ya, Mbak Desi.
Jadi BKKBN ini kan punya tugas dua.
Pertumbuhan penduduk seimbang.
Kemudian satu lagi adalah keluarga yang berkualitas ya.
Tentu kita baru menghadapi masa pandemi yang sulit.
Bisa dibayangkan ada ukuran yang agak sulit untuk dipertahankan.
Contohnya begini, total fertility rate, rata-rata perempuan hamil dan melahirkan.
Itu kan harus dipertahankan bahkan menuju angka
Penduduk tumbuh seimbang.
Tidak terlalu meledak ya.
Tidak terlalu meledak.
Nah, kemarin di Tengarai di masa pandemi kan kita bisa jadi bisa meledak gitu.
Work from home, stay at home kan apalagi yang dibuatkan.
Mungkin akhirnya di tengah raya akan naik.
Tetapi kami sadar tentang itu.
Kemudian kita melakukan pelayanan karena selama pandemi itu tidak boleh berkerumun.
Kita harus jaga jarak dan seterusnya.
Maka strategi kami itu pelayanan banyak tetapi terpisah di seluruh wilayah di Indonesia.
Jadi ada, kita tahu ada 82 ribu desa dan kelurahan.
Kemudian kita mengadakan gerakan sejuta aseptor.
Sehari bisa melayani sejuta aseptor karena tersebar di seluruh.
Ini akseptor KB kan?
Ini dalam rangka supaya yang putus KB tidak banyak.
Sehingga untuk mencegah itu.
Dari situ bisa kita lihat bahwa hasil dari kita ada namanya pendataan keluarga di tahun 2020.
Setelah kita kena pandemi 2 tahun, maka kita data lagi.
Ternyata total fertility rate kita turun dari 2,4 menjadi 2,5.
Jadi mendekati ideal kan.
Iya, mendekati ideal.
Artinya di masa sulit ini juga tetap kita konsisten bisa menurunkan.
Meskipun tidak secara drastis ya.
Tapi tetap turun.
Yang kita khawatirkan kan meningkat.
Ini salah satu bahwa kita konsisten bagaimana kita mencegah kematian ibu, kematian bayi, dan juga ada.
Nah, untuk sorry, untuk angka-angka itu terus menurun kan?
Kematian ibu, kematian bayi dan.
Dan itu peran KB sangat tinggi ya.
Kemudian juga ada istilahnya unmet need yang mereka harusnya dilayani tetapi tidak terlayani.
Itu yang menjadi perhatian.
Makanya dari Population Award ini kan memberikan suatu penghargaan karena kita konsisten dalam preventable maternal death.
Ini juga kita konsisten mencegah kematian ibu-ibu yang harusnya bisa dicegah.
Pencegahan apalagi kalau tidak pakai kontrasepsi.
Karena kematian ibu adalah kematian yang disebabkan karena hamil dan melahirkan.
Saya kira hal hal seperti itu kita lakukan dan tentu kita juga menjaga kontinuitas ya.
Dan ini harus dipertahankan ya prestasi ini.
Harus menjadi pemicu juga untuk kita jauh lebih baik lagi.
Karena masalah population ini kalau memang terlalu meledak ya ini kan tidak bagus ya untuk kita sendiri, untuk bangsa sendiri.
Tapi dok, kalau kita lihat tadi angka angka ini yang istilahnya angka demografi kita dan angka kesehatan kita dibanding dengan negara negara.
Kita kan bukan negara terbelakang lagi, kita sudah developing country, middle class country.
Itu kita berada di mana sih sebenarnya dari segi yaitu kesehatan masyarakatnya, infant mortality rate-nya, maternal death rate-nya.
Dan juga ini penggunaan contraception and kesehatan reproduksinya.
Kalau dari sisi maternal mortality memang kita masih harus mengakui ya bahwa di Asia Tenggara aja kita mungkin masih di posisi yang Tertinggi. salah satu yang tertinggi.
Ya, ini karena angka kematian ibu yang tercatat di terakhir itu di 2018, nanti kita masih nunggu SDKI akhir tahun ini, itu kan waktu itu masih 305 per 100 ribu kelahiran.
Iya, tinggi, masih tinggi sekali. Itu 2015 maksud saya.
Mudah-mudahan nanti hasil yang baru ini jauh lebih turun dari itu ya. Karena target kita kalau kita SDGs misalnya begitu kan 70 per 100.
Ribu kelahiran. Jauh ya, harus di bawah 100.
Iya, harus ya. Bahkan kita iri sekali dengan tetangga kita, misal Singapura itu angkanya sekitar 7.
Kita nggak usah bandingkan dengan Singapura lah, taruhlah dengan Thailand atau Vietnam.
Malaysia yang lebih.
Dia sudah di bawah 100.
Tapi target Dr. Hasto sendiri ada berapa pada akhir tahun inilah atau tahun depan kira-kira?
Di bawah 100 bisa nggak? 180 yang.
satu ratus delapan puluh yang ditargetkan di tahun ini tahun dua ribu dua puluh
2022 mudah-mudahan nanti angkanya bisa menjadi 180 per 100 ribu kelahiran hidup.
Kira kira bisa tercapai?
Kita belum bisa menjawab ya itu karena harus ada uji petik dulu.
Iya, harus ada surveinya.
Karena gini, karena di masa pandemi kemarin kan sempat naik itu.
Di tahun 2021 angka kematian ibu cukup naik itu secara signifikan.
Makanya nanti kita lihat hasil di akhir tahun.
2022. Kemudian angka kematian bayi yang juga kita ingin sekali angkanya mencapai 12.

Kita tahu bahwa angka stunting itu sangat dekat sekali dengan spacing ya.
Sehingga kita untuk tadi Mbak Desi bilang tentang kualitas SDM, itu hubungannya dengan stunting.
Nah, Indonesia masih sangat-sangat tinggi kalau saya lihat. Sekarang 24,4.
di atas tiga puluh an gak lu

Tapi sebelumnya memang 30 lebih ya.
Pak Presiden menghendaki di setahun ini, di akhir tahun 2022 ini turun 3 digit.
Kita bicara berapa juta?
Ya, jumlah balita kita kan sekitar 23 juta.
Iya, 6 juta sendiri.
Kurang lebih.
Jadi itu cukup banyak.
Nah, oleh karena itu Pak Presiden Jokowi mengharapkan tahun 2014 itu.
Walaupun dengan adanya pandemi bisa turun itu sebenarnya kan sesuatu yang luar biasa.
Kalau pandemi itu bisa turun, kita agak optimis lah.
Besok kalau ini pandemi sudah berlalu kan harapannya lebih cepat lagi.
Iya, dan satu lagi indikator nanti kita akan bahas secara detail ya, khususnya mengenai stunting ini.
Karena ini dari dulu saya lihat juga menjadi program yang sangat penting ya, prioritas bagi pemerintah.
Kita harus bisa mencari cara, dan BKKBN sekarang cenderung mencari cara melalui teman sebaya.
Jadi anak-anak remaja kita bentuk.
Namanya genre, generasi berencana.
Salah satu yang penting adalah ya bagaimana kita untuk menjaga kesehatan reproduksi dan juga kontrasepsi.
Kita ingat ini dari ketika.
Dulu masih keluarga berencana ya.
Dari didirikan zaman Orde Baru itu betul-betul merupakan bagian atau mantra bagi masyarakat Indonesia.
Harus jaga KB dan lain sebagainya.
Ini bagaimana? Apalagi ketika dok menjadi kepala ini kan ada perbedaan dari masa ke masa.
Dan semua orang tanya begitu.
Kok tidak seperti dulu?
Jadi kalimat itu selalu gitu.
Kalau orang diskusi dengan saya.
kalau orang yang panjang itu nanti ujung ujung pasti tanya
Kok enggak seperti dulu gitu.
Nah, ini saya sendiri juga merasakan betul ya.
Sebetulnya sebelum saya masuk di BKKBN pun.
Saya sangat merasakan bahwa dulu BKKBN ini sebagai suatu lembaga yang vertikal.
Dari pusat sampai daerah punya kuasa.
Seperti contohnya kepolisian, TNI.
Gampang soalnya Orde Baru sih.
Sentralistis waktu itu.
Nah, begitu masuk reformasi maka banyak sekali lembaga kementerian.
Atau lembaga ini yang dihapuskan.
Bahkan BKKBN hampir dihapuskan.
Penerangan juga dihapus kan.
Sudah nggak ada.
Nah, BKKBN ini seperti dipotong separuh gitu ya.
Yang di pusat masih ada.
Yang di kabupaten terserah bupati dan wali kota masing-masing.
Jadi kalau mereka nggak setuju ya bisa suka-suka saja.
Mereka tidak terapkan.
Bupati, wali kota ada yang merasa tanah saya masih luas.
Ini penduduknya kurang gitu.
Saya perlu banyak anak.
Iya, perlu banyak anak.
Jadi pemikirannya itu simpel sekali mereka.
Sangat apa ya, kuantitatif.
Bahwa ini secara kuantitas kurang gitu.
Terus dia hitung hitungannya cuma kuantitas saja.
Tidak ada pemikiran sama sekali bahwa spacing ini sangat berpengaruh terhadap kualitas SDM.
Kesehatan ibu seperti apa tidak terpikirkan.
Betul-betul hanya kuantitatif.
Sehingga banyak kabupaten-kabupaten yang tidak begitu semangat untuk kegiatan ini.
Bahkan ada yang.
Tidak ada dinasnya sama sekali.
Jadi tidak ada dinas khusus yang mengurus tentang keluarga berencana kependudukan.
Nah, ini khususnya di kabupaten mana saja?
Apakah ada kaitannya dengan jumlah stunting yang juga terjadi di kabupaten kabupaten tersebut?
Apakah ada korelasi lah dengan ketidakpahaman mengenai spacing dan juga pentingnya menjaga kesehatan reproduksi?
Di daerah-daerah yang apa?
Total fertility rate-nya tinggi.
Jumlah anak yang dilahirkan banyak itu stuntingnya tinggi.
Contohnya seperti NTT.
NTT itu kan total fertility rate-nya tinggi.
Masih jauh di atas 2,5, di atasnya lagi. Ya.
Bahkan mendekati 3 beberapa kabupaten.
Daerah-daerah yang seperti itu jumlah anaknya kan banyak.
Sehingga stuntingnya juga tinggi.
Mortality rate-nya juga mungkin infant mortality-nya tinggi.
Jadi maternal mortality rate-nya jelas tinggi.
Jadi ini satu kesatuan sebab akibat yang kemudian saling kait mengkait. Sehingga.
Sebetulnya kalau kita itu bisa sukses menurunkan total fertility rate dengan baik.
Kemudian juga kita menjaga spacing dengan baik.
Sehingga ada istilah KB pasca persalinan.
Jadi sekarang kan di Indonesia melahirkan sekitar 4,8 juta setahun.
29%. Oh, rendah sekali. Dari.
Ini dari hasil survei itu kenapa?
Apakah mereka tidak paham atau tidak, memang tidak ingin atau memang direncanakan untuk langsung hamil lagi atau?
Biasanya mereka ini merasa bahwa kalau masih 6 bulan menyusui ini Tidak hamil. Oh, tidak akan hamil.
Artinya ini kan masih belum subur gitu ya.
Tetapi yang
Tapi yang kebobolan kan cukup banyak ya.
Jadi tidak direncanakan.
Nah, ini sebagai suatu celah bagi saya untuk bagaimana KB pasca persalinan yang jumlahnya satu tahunnya 4,8 juta orang melahirkan.
Itu menjadi satu peluang ini untuk kemudian menjadi harus digarap ya.
KB pasca persalinan.
Maka kita membuat pil yang khusus untuk menyusui gitu, kayak gitu.
Kemudian alat kontrasepsi yang cocok untuk
Saya kira kita harus tetap harus gencar ke situ.
Pengetahuan mereka juga masih kurang.
Jadi setelah kita lihat ternyata pengetahuan mereka kurang.
Iya, penyuluhan dan edukasi.
Kalau dulu ya lingkaran biru itu kan.
Jadi ada semacam pemahaman dan juga ya memang kalau lebih sentralistis jadi pesannya juga lebih sampai.
Nah, sekarang tentu kan tantangannya berbeda.
Sudah desentralisasi, belum lagi era media sosial, demokrasi dan lain sebagainya.
Secara keseluruhan Indonesia sendiri pemahaman terhadap kontrasepsi.
Tadi kan ada 1 juta akseptor ya yang diharapkan bisa mengurangi jumlah stunting dan juga spacing dari kelahiran bayi itu sendiri.
Apa yang masih menjadi hambatan?
Apa yang berbeda?
Apakah mungkin ini sesuatu yang istilahnya masih tabu?
Atau mungkin berkaitan dengan budaya dan makin banyak anak makin banyak rezeki dan.
Kira kira tantangan terbesarnya, dok.
Tantangan terbesar kalau menurut saya memang di pengetahuan ya.
Pengetahuan mereka tentang kesehatan reproduksi.
Ya, jadi karena begini, ketika dia diberitahu dengan cara yang baik gitu dan dia paham, ternyata dia berubah.
Jadi mindsetnya berubah.
Jadi menurut saya memang KIA, Massive Information System ini penting.
Hanya memang di zaman Orde Baru, mohon maaf ini ya.
Itu kan massive information system itu dibangun betul ya.
Setiap pagi itu.
Dulu kan media.
Radio sama.
TV-nya cuma satu, TVRI sama RRI gitu.
Ada lagunya lagi.
Keluarga berencana, sudah waktunya.
Itu semua orang.
Ini nggak bisa dihidupkan kembali.
Sekarang masih ada lagunya itu.
Tapi kalau dinyanyikan sekarang, anak-anak sekarang merasa lucu.
Aneh gitu kan.
Mereka sudah tidak in lagi dengan lagu itu.
Tapi memang kalau menurut saya hal seperti ini penting ya.
Jadi ada merubah mindset dengan masif informasi.
Hanya sekarang ini kan harus dengan.
Berbagai macam cara ini.
Karena hari ini persaingan informasi sudah luar biasa.
Masih ditambah tadi otonomi daerah tadi.
Sehingga kita harus bisa mencari cara.
Dan BKKBN sekarang cenderung mencari cara melalui teman sebaya.
Jadi anak-anak remaja kita bentuk namanya genre, generasi berencana.
Itu ada duta genrenya.
Mereka adalah anak-anak remaja.
Mahasiswa, kemudian anak-anak SLTA begitu.
Nah, dia menjadi duta-duta kita untuk menyampaikan.
Rupanya anak-anak sekarang ini lebih percaya pada teman sebaya. Oh, bukan.
Dari dulu memang begitu.
Mana didengarkan kalau orang tua.
Dan biasanya orang tua kan justru tidak memberikan edukasi.
Tidak memberikan nasihat, justru tidak berbicara mengenai hal itu.
Nah, ini kan salah kan.
Hanya bedanya begini.
Dulu itu ada semacam doktrin.
Ayo vasektomi itu digerakkan.
Bahkan dulu TNI juga ikut menggerakkan ini.
Waktu itu saya masih sebagai dokter puskesmas.
Saya lulus dokter, wah langsung itu pelayanan ya ada plus minusnya.
Dulu mungkin konselingnya itu masih kurang bagus.
Jadi ada orang dipasang nggak tahu dipasang apa.
Itu juga melanggar hak asasi manusia sekarang.
Jadi sejak tahun
Dokter mungkin cek apa, tentunya sudah di implan.
Sekarang kan detail.
Sekarang harus hak hak reproduksi harus dipenuhi.
Sekarang konseling ya.
Jadi harus paham dulu.
Jadi dia diberi informasi yang cukup dulu.
Setelah itu dia memang menyetujui.
Kemudian baru dipasang.
Ini menjadi sesuatu yang beda ya.
Sejak tahun 1994 ada ICPD dari Kairo itu.
Bagaimana hak hak reproduksi harus diakui.
Akhirnya sejak itu kita harus sadar lah.
Bahwa memang tidak bisa memberikan pelayanan seperti zaman dulu.
Harus dikerahkan bareng-bareng.

terus dipasang apa yang kita inginkan
Dan tidak demokratis dan juga melanggar ya sebenarnya.
Jadi kuncinya kan sebenarnya kan edukasi ya.
Nah, dok, ini apalagi dengan masyarakat sekarang.
Anak anak milenial dengan exposure-nya juga jauh lebih luas terhadap informasi.
Bisa meng Google, bisa lewat Facebook, Instagram, dan juga TikTok dan lain sebagainya.
Nah, ini kira kira angin segar apa saja yang selama menjadi kepala BKKBN sejak tahun 2019.
Sampai sekarang yang dinilai cukup efektif dan berhasil untuk menyampaikan semua visi misi itu?
Ada ya, ada banyak yang kami rasakan ya.
Jadi contohnya begini, BKPM ini kan masih punya kaki tangan ya di bawah itu.
Ya, meskipun di kabupaten ini sudah di bawah Pak Bupati ya.
Tapi kita kan punya penyuluh-penyuluh, kader-kader.
Namanya kader KB.
Sekarang ini kita multi level marketing ya.
memang kita punya multi level marketing
Memang kita punya multi level ya.
Ini untuk kita melakukan edukasi ternyata lebih bagus, lebih mudah sekarang.
Ya, seperti MLM, tapi secara virtual.
Jadi secara virtual melakukan e-learning itu kan lebih mudah sekarang.
Sehingga hari ini saya bisa bikin vlog singkat itu, kemudian saya sebar ke seluruh penyuluh yang ada 1,2 juta di seluruh Indonesia itu.
Di desa dan di pedukuhan saya bisa.
Dalam 3 hari kita ngeblas bisa sampai sana semua.
Dan itu cukup efektif.
Karena ketika kita mau pelayanan sejuta akseptor misalnya.
Begitu kita memberikan informasi ini langsung dalam waktu 3 hari sudah sampai.
Dan menggunakan duta-duta.
Ya, dengan duta-duta tadi, kemudian juga ada istilahnya dia kan memang ada koordinatornya di tingkat desa itu.
Nah, ini yang menguntungkan di era sekarang medsos ini ada banyak positifnya.
Jadi ini kalau mau orang mau nikah 3 bulan lagi mau nikah, periksa dulu.
Kemudian dimasukkan di aplikasi.
Kemudian kita approve.
Dibawa ke KUA.
Udah mau nikah.
Ini bagaimana? Ini salah satu prioritas kan mengurangi stunting ya.
Apa kira-kira cara yang akan dan strategi yang akan diterapkan untuk mencapai target itu?

Tahun 2024 target Pak Jokowi.
Iya, karena sekarang masih di atas 20-an.
Jadi begini, saya sudah sampaikan ke mana-mana bahwa ini kita BKPM ditunjuk menjadi ketua tim.

Di bawah arahan dari Pak Wakil Presiden sebagai ketua pengarahnya.
Nah, saya katakan di kementerian dan lembaga lainnya itu harus konvergensi ini penting.
Jadi dikeroyok kepada satu titik atau titik menjadi sasaran, tetapi sumber daya yang ada di kementerian dan lembaga itu harus fokus ke sana.
Karena sementara ini kadang-kadang bantuan yang untuk stunting belum tentu sampai pada yang stunting.
Karena tidak ada koordinasi.
Tapi data terhadap stunting itu ada?
Lengkap dimiliki dan di mana dan supaya targetnya ini bisa.
Ini yang harus disediakan dan harus betul-betul akurat ya.
Jadi data by name by address ini penting.
Kemudian setelah itu tadi konvergen atau mengerucut pada data, pada fokus ini setelah ada data.
Nah, saya merintis di BKBN ini tahun 2021 pendataan keluarga.
Pendataan keluarga akhirnya kita mengunjungi.

Ini masa pandemi loh.
Masa pandemi kita mengunjungi.
Langsung, bukan virtual. Ya, langsung.
Karena yang mengunjungi siapa?
Tadi yang kader-kader yang jumlahnya 1,2 juta tadi datang ke rumah-rumah bertanya.
Kalau pas pandemi mungkin juga menjaga jarak, tapi kan tahu.
Oh, ini tetangga saya namanya ini, dia tahu tetangganya sendiri.
Akhirnya kita dapat data.
Data by name by address ini sudah ada di kami.
Resiko tinggi terjadinya stunting ada.
Orang stunting itu kan ada faktor jauh, faktor dekat yang mempengaruhi.
Faktor jauhnya itu kalau rumahnya kumuh, jambannya tidak ada, air bersihnya nggak ada.
Itu dia mudah sakit, ya, TBC ada di situ, diare ada di situ.
Kemudian kalau air bersihnya kurang juga banyak penyakit yang akan terjadi.
Nah, ini ada di kami, by name, by address ada.
Harapan saya ini kemudian dikeroyok konvergen.
Tadi tepat sasaran.
Kami sudah koordinasi dengan Pak Menteri PU.
Untuk kemudian ayo kita overlay data.
Kita superimpose-kan data antara data yang di Kementerian PU yang akan memberi jamban.
Dengan data yang kami yang memang tidak punya jamban.
Nah, kemudian kita overlay.
Ya, alhamdulillah ini matching ini datanya. Ya, matching.
Ya kalau toh ada errornya sedikit-sedikit 0, lah.
Nah, kemudian ini anggaran yang untuk membangun jamban dan sebagainya fokus ke situ.
Nah, ini kita bekerja lagi nanti dengan Kementerian Sosial ini yang kita akan rencanakan.
Bagaimana PKH-nya, bagaimana bantuan pangan non tunainya.
ini kan penting sekali
Jadi semua bisa targeted.
Jadi harus ada memang sistem yang semua tuh online dan bisa terverifikasi.
Betul, yang bisa ini penting sekali.
Nah, kalau begitu kita punya gambaran lah pemetaan kira kira paling banyak stunting itu tersebar di mana saja.
Tadi Pak Dok menyebutkan NTT.
Daerah timur di mana mana lagi dan mana yang menjadi daerah prioritas yang bisa mengurangi ini kalau ditargetkan secara.
Ini di kita kan masih ada NTT.
NTB, kemudian Sulawesi Barat, kemudian Sulawesi Tenggara, kemudian Kalimantan Barat, kemudian Kalimantan Selatan, kemudian Aceh.
Ini masih 7, ini masih tinggi.
Tersebar di mana?
Ya, masih merah ini, masih merah ya.
Kemudian kita menyasar juga 5 provinsi yang besar penduduknya.
Sehingga akhirnya jumlahnya juga besar.
Secara absolut besar.
Contoh Jawa Barat.
Jawa Tengah, Jawa Timur, Banten, tambah satu lagi Sumatera Utara.
Ini nyaris di mana-mana kalau begitu. Jadi stunting betul-betul. Berarti ini ada.
Dari 34 provinsi, 12 ini yang kita ambil.
Kalau ini bisa tertangani dengan baik.
Tapi kan penyebabnya kan berbeda-beda kan juga di setiap provinsi.
Tadi ada karena jauh dan karena ada aspek dekat.
Kira kira yang paling, dan ini kan berkaitan dengan strategi penanganannya.
Kalau yang tadi jambannya jauh atau tidak ada jamban sama sekali bisa bekerja sama dengan PU.
Tapi kan ada misalnya gizi.
Bukan karena memang tidak ada gizinya, tapi mungkin pendidikan terhadap pemahaman mengenai gizi baik itu seperti apa.
Nah, ini bagaimana kira-kira yang menjadi perhatian?
Di beberapa tempat begini kan gini.
Sumber dari stunting kan gini.
Ada di Indonesia ini remaja-remaja yang mau nikah itu.
Jadi kalau bayangkan ya.
Kalau kita itu sekarang setahun yang nikah 2 juta.
Hampir 2 juta kurang dikit.
Ini yang tercatat loh.
Belum dengan yang nikah-nikah siri dan sebagainya.
Nah, nikah 2 juta ini yang hamil di tahun pertama itu 1,6 juta.
Setelah hamil, karena orang hamil itu mengalami darahnya itu mengalami namanya hemodilusi.
Sehingga ini harus kita potong di hulu.
Ternyata kita periksa yang mau nikah.
Yang mau nikah kita periksa nih.
Yang mau nikah di daerah yang stuntingnya tinggi. Itu karena
Karena asupannya kurang.
Kurang protein.
Kurang protein, kurang tambah darah.
Zat bersih.
Lah, perempuan ini kan dia itu setiap bulan keluar darah 200 cc.
Kita boleh donor hanya 3 bulan sekali.
Perempuan sehat, remaja ini 200 cc tiap bulan.
Jadi kalau tidak dapat asupan tablet tambah darah,
Dia hampir dipastikan memang anemi.
Kecuali kalau makannya bagus.
Kalau begini apa jalan keluarnya supaya.
Ini yang mau saya katakan.
Sehingga kami MOU dengan Pak Menteri Agama.
Ya, ini sudah.
Untuk semua yang mau nikah 2 juta setahun dan akhirnya menghasilkan bayi 1,6 juta setahun itu.
Itu harus diperiksa.
Jangan hanya di konseling.
Jadi 3 bulan sebelum nikah, periksa dong HB-nya.
Kalau dia ketahuan HB-nya kurang 11,5, dia anemi.
Dan kalau anemia apa?
Harus dia jangan bukan jangan dinikahkan ya.
Jangan hamil dulu gitu.
Nikah boleh, tetapi ditunda dulu sedikit lah hamilnya.
Mungkin bulan madu is okay, tapi kita mendampingi pakai kondom atau pakai pil.
Jadi berarti harus ada komunikasi terus menerus, penyuluhan terus menerus.
Dan harus juga ada istilahnya keterbukaan ya terhadap informasi seperti ini.
Dan kalau ini diwajibkan, ini sudah diwajibkan ya.
Sekarang ini jangan dinikahkan kalau belum periksa.
Elektronik siap nikah siap hamil ya.
Jadi ini kalau mau orang mau nikah 3 bulan lagi mau nikah, periksa dulu.
Yang diperiksa tinggi badan, berat badan, nanti ketahuan body mass index-nya.
Kemudian lingkar lengan atas.
Kalau lingkar lengannya kurang dari 23,5 cm, berarti dia belum layak hamil.
Kemudian sama HB, 4 itu saja.
Nah, ini kemudian dimasukkan di aplikasi, kemudian kita approve.
Dibawa ke KUA, oh, udah mau nikah.
Nah, kami jadi punya data.
Siapa sih yang anemia dari 2 juta orang itu, alamatnya di mana.
Ini yang kemudian kita dampingi.
Dan ini bisa nanti berujung kepada pengurangan dari stunting itu sendiri.
Karena ini kan stunting sumbernya karena apa?
Pada saat mau hamil anemia.
Dan kami bersamaan dengan ini membentuk tim pendamping keluarga.
Jumlahnya 600 ribu tim pendamping keluarga.
Yang satu tim terdiri dari bidan 1, PKK 1, kader.
Satu. Nah, ini dampingi, intent.
Ada berapa kalau di total jadi semuanya khusus hanya untuk program pengecekan anemia ini?
Kalau tim pendampingnya ada 600 ribu orang.
Setiap bulan kita kirim pulsa ini untuk supaya dia laporan.
Misal hari ini siapa yang periksa HB, HB-nya berapa, lingkar lengannya berapa.
Ini kan enggak ngerti dia.
Bahkan mau nikah tuh diet dulu.
Dan selama ini memang dilaksanakan, dilakukan.
Iya, ini kan baru kita mulai Januari kemarin.
Baru kita melakukan.
Jadi sebelumnya kan tidak ada itu.
Jadi kita.
Jadi ini suatu terobosan lah, terobosan baru.
Dan memang ini luar biasa.
Karena mungkin orang tidak berpikir, oh ini sumber.
Sumbernya di situ. Apa?
Tapi satu lagi kan biasanya juga tentu saja kesehatan ini kan berkaitan kesehatan.
Tapi juga asupan ketika misalnya hamil.
Harus ada antenatal care yang baik supaya babynya juga sehat.
Nah, kira-kira bagaimana ini?
Tadi kan 600 ribu itu yang 200 ribunya bidan.
Dan ada di desa.
Maka usulan kami kepada Pak Menteri Kesehatan, bidan desa itu harus ada, wajib ini ya.
Nah, ini kemudian dia antenatal care yang bagus. Nah,
Jadi di bawah ini ya.
karena panjangnya kurang dari empat puluh delapan cm
Definisi stunting itu sendiri atau karena genetik ya, orang tuanya semuanya pendek-pendek, kecil-kecil ya bayinya itu apa sih sebenarnya?
Tidak begitu. Jadi.
Apa sih definisi yang kita katakan bahwa oh ini stunting?
Ya, stunting itu kan gagal tumbuh ya.
Gagal tumbuh dikarenakan oleh sebetulnya intinya dua sebabnya itu.
Karena istilahnya suboptimal nutritional.
Jadi dia asupannya kurang.
Kemudian yang kedua suboptimal health.
Mungkin dia sakit-sakitan. Dan
Ini terframe dalam 1000 hari kehidupan pertama.
Jadi kalau sudah lebih dari 1.000 hari kehidupan pertama, jangan harap ya untuk mengkoreksi.
Itu sudah tidak bisa disembuhkan lagi.
Tinggal diterima kemudian distimulasi. Nah,
Tetapi ada satu lagi memang parenting ya, tidak bisa kita pungkiri ya.
Ini sebabnya, itu dulu.
Sebabnya kenapa anak itu stunting, dan pengertian stunting kan gagal tumbuh karena sebab itu, dan akibatnya ada tiga juga.
Satu, dia stunting pasti pendek.
Tapi pendek belum tentu stunting.
Jangan dibalik ya.
Karena memang secara genetik dia pendek.
Maka genetik itu kan bukan stunting, bukan stunting ya.
Tapi stunting pasti pendek.
Pendek belum tentu stunting.
Sehingga orang stunting tidak bisa bersaing jadi TNI, Polri, Pramugari, itu tidak bisa.
Kemudian yang kedua, stunting itu kemampuan intelektualnya kurang.
Mungkin untuk bersaing secara akademik mungkin sulit sekali ya.
Kemudian yang berikutnya yang ketiga adalah orang stunting pada umumnya di usia 40 tahun,
Tahun itu central obese.
Jadi apa, gemuk tapi di tengah.
Gitu. Kayak visceral fat gitu iya, ya. Betul.
Bahaya ini yang biasa.
Semua orang yang visceral fat ini adalah mereka akan punya risiko untuk kena penyakit namanya metabolic disorder.
Sekarang saya lihat banyak sekali.
Termasuk saya sebetulnya. Tapi saya tidak stunting.
Apa? Visceral fat karena kebanyakan makan.
Konsumsi gulanya terlalu tinggi. Terlalu banyak.
Jadi orang stunting akan begitu.
Karena apa? Dia pendek kan.
Kemudian makannya sudah merasa kecukupan.
Akhirnya kemudian central office. Dan
Seperti jantung, tekanan darah tinggi, stroke, itu sama metabolic disorder.
Ini membuat orang stunting ini jadi tidak produktif.
Sudah bersaing tidak bisa.
Kemampuan intelektualnya nggak bagus.
Belum terlalu tua sudah sakit-sakitan. Ya, inilah.
Singkat kata harus kita cegah ini semua.
Jangan sampai karena.
Pengertian stunting memang begitu dan harus dicegah.
Pemerintah lewat BKKBN ya, ada namanya Pro PN.
Jadi ini PN ini ada salah satunya.
Selain Bina Keluarga Balita.
Kemudian Pro PN berikutnya Bina Keluarga Remaja.
Nah, ini jadi kalau dari segi prioritas ini sangat tinggi ya.
Berapa dari ini kan anggaran cukup.
Sekarang tahun ini berapa anggaran?
Sebenarnya totalnya sampai 34,1 triliun ya.
Tetapi sebentar ya, sebentar.
Kalau kita telusur itu satu-satu gitu ya, kita.
Ini yang di kementerian sana.
Yang di kementerian sana.
Itu nanti jatuhnya tidak semua itu ya.
Karena ini bisa overlap dengan program-program yang lain. Iya, baik.
Tapi yang difokuskan khusus untuk stunting ini kira-kira apakah cukup, dok?
Dengan tadi banyak ada 7 provinsi plus juga 5 provinsi. Belum.
Berapa kira kira yang dibutuhkan dan bagaimana, apakah kita bisa.
Ini kan kita udah dapat award dari UN.
Apakah kita bisa berkolaborasi juga untuk mendapatkan dana supaya.
Begini ya, Mbak. Bisa mencapai.
Jadi sebetulnya begini.
Kalau seandainya 34 itu triliun itu fokus ya.
Fokus kepada yang tadi saya ceritakan di depan tadi cukup.
Kalau itu fokus.
Sehingga betul-betul untuk menyentuh yang constraint-constraint yang ada yang tadi saya ceritakan.
Sehingga didukung data yang kuat.
Konvergensi yang kuat.
Kemudian ya memang tidak ada egoisme sektoral ya.
Jadi harus betul-betul.
Kerjasama dengan PU tadi dan juga kesehatan.
Untuk sosial. Dengan sosial itu penting sekali.
Kemudian Kementerian Agama.
Karena ini kan berkaitan semua dengan kemiskinan juga.
Ini kan berkaitan juga edukasi mungkin pentingnya menyusui ASI eksklusif dan lain sebagainya.
Nah, ini kalau di Indonesia ini pemahaman terhadap itu memberikan nutrisi kepada anak ini kan mulainya dari situ.
Untuk kesehatan keluarga.
Tadi 1.000 hari.
seribu hari kehidupan pertama
Ini pemahaman secara global terhadap ya ASI eksklusif, memberikan makanan pendamping yang bergizi dan lain sebagainya.
Ya, kalau kita lihat ya.
Jadi artinya pencapaian bahwa dia memberikan ASI eksklusif dengan benar.
Fluktuatif ya dari tahun ke tahun itu.
Artinya kita belum bisa mencapai yang eksklusif loh.
Eksklusif itu karena apa?
Betul-betul ASI di 6 bulan pertama.
Makanya pemahaman ini masih penting sekali.
Mohon maaf, pemberian susu botol itu juga masih menjadi sesuatu yang dominan untuk di kalangan ibu-ibu ya.
Ya, memang ada yang memerlukan karena alasan tertentu.
Tapi secara keseluruhan ASI kan masih lebih baik ya begitu kan.
Jauh, jauh lebih baik.
Dan ASI sampai 24 bulan ini kan penting sebetulnya.
Makanya ada sesuatu yang penting sebetulnya bahwa pemahaman tentang ASI eksklusif itu juga penting.
Karena kalau kita lihat sekarang ini banyak ibu-ibu muda yang dia itu berhenti menyusui alasannya karena air susunya tidak keluar.
Ya, itu paling banyak kita lihat alasan air susu nggak keluar.
Padahal air susu itu sebetulnya ya depend on kita gitu loh.
Karena kalau kita itu rajin menetekkan itu, Tuhan itu sudah punya hukum keesaan Tuhan.
Di mana kalau putingnya itu disedot bayinya, maka ada namanya let down reflex.
Di mana otak menghasilkan hormon prolaktin dan oksitosin, akhirnya produktif.
Tapi bukan perempuan.
Jadi mungkin perempuan, what do you know?
Memang harus dokter ini kalau kepala BKKBN.
Jadi bisa menerangkan.
Jadi kadang-kadang dia ada yang, oh ya sudahlah karena saya ke kantor disedot saja, terus nanti ditaruh di botol.
Itu disangkanya itu sama kualitasnya.
Padahal butuh refleks antara ibu dan anak ini untuk supaya.
Makanya kan harus didukung dengan kalau ini harus maternity leave, cuti hamil juga harus mendukung.
Peran bapak juga ini kan ekosistemnya kan untuk menciptakan keluarga sejahtera.
Siaga itu penting sekali.
Ini kan semua infrastruktur harus.
Supaya bisa itu, supaya ibu-ibu juga tidak hanya berjuang sendirian lah istilahnya dalam hal ini.
Satu lagi yang ini tidak kalah penting karena ini kan semua pendidikan khususnya terhadap kesehatan reproduksi, pemahaman tentang reproduksi itu sendiri, sex education itu sendiri.
Katakan penting.
Dok, bagaimana, apa kira-kira strateginya, apalagi kita sering lihat ini dibaca di berita atau ini pernikahan dini itu masih sering terjadi.
Dan seperti kita ketahui kan berarti ya kualitas dari tubuhnya kan juga belum siap untuk hamil, apalagi secara mental juga belum siap untuk punya anak dan lain sebagainya.
Bagaimana ini untuk mengurangi, mengedukasi bahwa lebih baik ditunda sampai usia dewasa?
Sebetulnya jujur ya, kalau kita itu kan bisa melalui jalur yang terstruktur ya dan masif gitu ya.
Itu melalui sekolah sebetulnya yang bisa
Di mana mana juga lewat sekolah.
Ya, lebih efektif ya.
Saya berharap sebetulnya kalau bisa kesehatan reproduksi, masa seksualitas itu menjadi ekstrakurikuler wajib, seperti pramuka.
Itu satu hal yang kita bisa berharap dari situ.
Kemudian kalau BKKBN yang sekarang kita lakukan adalah tadi, jadinya kita melalui genre tadi.
Makanya genre itu ada anak-anak.
Sekolah SMA.
Kemudian ada mahasiswa.
Kami masif lewat informasi itu kepada teman sebaya.
Dan kemudian kita membuat ini era sekarang dengan medsos ini agak diuntungkan juga.
Karena kita bisa membuat kanal-kanal YouTube yang kemudian untuk itu.
Ini kami sangat diuntungkan.
Inilah yang massive information system yang kita bangun.
Yang kebetulan memang di dalam Perpres nomor 72 tentang stunting ini.
Ini juga memasukkan.
Situ bahwa kita harus melakukan upaya untuk massive information system ini. Ya.
Maka kita diuntungkan dengan adanya media sosial sekarang.
Tapi saya curious untuk mendapatkan duta-duta ini kan harus mereka juga harus ada dilatihkan kontennya apa dan lain.
Bagaimana caranya ini bagaimana?
BKBN kan punya direktur khusus namanya direktur remaja.
Dari ketahanan remaja.
Jadi ada satu direktorat yang khusus ngurusi remaja.
Ini baru direktoratnya atau Sudah lama.
Tapi ini kita galakkan supaya satu desa ada dua, satu perempuan sebagai genre, satu laki-laki sebagai genre.
Kemudian setiap tahun kita lombakan duta genre.
Sebagai duta genre. Mungkin suatu saat Mbak Desi bisa menjadi jurinya.
Karena mereka ini apa ya, kita pilih mereka-mereka yang memang potensi mereka memang cerdas juga gitu, bisa konseling dengan baik gitu.
Nah, tapi karena itu untuk yang sebaya.
Tapi biasanya kan juga dari orang tuanya, mungkin budayanya yang lebih cenderung gitu.
Oh, ini sudah waktunya dinikahin dan lain sebagainya.
Kan masih sering terjadi ya, ada semacam inilah.
Pemerintah lewat BKKBN ya, ada namanya Pro PN.
Jadi ini ProPN ini ada salah satunya ya, selain bina keluarga balita, kemudian ProPN berikutnya bina keluarga remaja.
Sebetulnya kita harus melakukan itu.
Harus melakukan bina keluarga remaja, keluarganya remaja-remaja ini harus kita sentuh.
Memang betul orang tua itu kunci.
Atau kadang-kadang ingin supaya anaknya cepat-cepat kawin gitu.
Ya, makanya itu yang harus pemahaman harus kita.
Nah, ini bagaimana untuk?
Itu memang yang seperti ini kan kita treatment khusus.
Kita ada sekolah siaga kependudukan.
Nah, kita masuk di situ sekolah siaga kependudukan, kemudian kita berikan muatan-muatan materi tentang itu.
Sebagai contoh begini ya, ini contoh kasus pelajaran ya.
Ketika remaja-remaja yang usianya masih belum 19 tahun itu, kemudian kita terangkan bahwa.
Kalau Anda kawin, ini kawin dalam pengertian bukan nikah ya, hubungan seks atau sexual intercourse ya, usia 15, 16, 17, di bawah 19 tahun.
Ternyata memang mulut rahim perempuan itu masih menghadap keluar.
Nah, ketika mulut rahim masih menghadap keluar, namanya ekstropion dalam bahasa kedokterannya, maka daerah yang mau jadi kanker mulut rahim masih di luar.
Namanya squamous columnar junction, daerah yang mau jadi kanker itu, perbatasan epitel itu masih di luar.
Jadi bisa rentan untuk kanker.
Kalau dia hubungan seks, daerah yang mau jadi kanker itu terbentur-bentur oleh alat kelamin laki-laki.
Dan di kelak kemudian hari, kira-kira 15-20 tahun lagi jadi kanker beneran.
Sehingga kalau kita bayangkan ya, ada perempuan yang kanker mulut rahim usia masih 30 tahun.
Saya terpaksa negatif thinking, oh dia mungkin 15 tahun sudah aktif seksual ya.
Sehingga akhirnya 15 tahun kemudian terjadi malignansi.
Ini mereka kan tidak ngerti.
Padahal setelah usia 20 tahun ternyata Tuhan membuat hukum keesaan yang bagus ya.
Dia menutup sendiri.
Dan akhirnya daerah yang mau jadi kanker tadi, squamous columnar junction yang daerah yang mau jadi kanker tertutup.
Sehingga kalau hubungan seks sudah terlindungi.
Ini kan mereka nggak ngerti.
Setelah kita terangkan begini ya, terus saya tanya, kamu gimana? Berani nggak hubungan seks?
Takut ya.
Mesti terus akhirnya jawabnya.
Ini contoh kasus cedera.
Lagi misalkan model.
Harus kita terangkan.
Tuhan tuh menciptakan panggul perempuan.
Tulang ini belum selesai sebelum usia-usia 19-20 tahun.
Sehingga dia ukuran diameter panggulnya itu belum sampai 10 cm.
Sementara ada yang umur 15 tahun hamil.
Diameter kepala bayi yang akan lewat panggul itu Tuhan ciptakan praktis.
hampir sama sembilan delapan sembilan tujuh sembilan
9,7, 9, tidak ada yang kurang dari 9,6, itu namanya mikrocepal atau kepalanya terlalu kecil ya.
Ini kan luar biasa.
Tuhan itu sudah menyiapkan ini sama.
Matching lah antara yang dilewati dan lewat.
Jadi kalau ada orang-orang desa kawin 15.
Melahirkan macet kepala bayinya nggak bisa.
Jadi pada intinya secara fisik belum siap sama sekali.
Ini pendidikan ini mau tidak mau kan harus terus menerus dijalankan.
Ini ada kemajuan nggak dari tahun pemahaman terhadap ini?
Atau kasus kasusnya dok sendiri lihat semakin berkurang atau justru?
Kita mengukurnya begini ya.
Ukuran kita cukup bagus.
Jadi fertility rate pada rentang waktu tertentu.
Sehingga kita mengukur usia 15 sampai 19 tahun itu perempuan yang sudah hamil.
Dan atau melahirkan itu berapa per seribu.
Nah, kira-kira ya, kira-kira kalau 5 tahun yang lalu itu sekitar 36 per 1000.
Tapi per hari ini angka terakhir yang berdasarkan PK atau pendataan keluarga tahun 2021 itu kita bersyukur.
Angkanya turun menjadi 22 per seribu.
Sebelumnya sempat 25.
Semoga karena lebih paham ya.
Dan mungkin pahamnya pun kan bukan karena BKKBN juga tidak apa-apa lah.
Artinya kan pemahaman itu bisa luas ya.
Tapi kami juga membuat apa? Saya membuat serial ya.
Serial apa semacam kanal YouTube gitu ya.
Kita serial yang mulai dari pembuahan sampai remaja sampai ini kan saya terangkan.
Cara menerangkannya seperti yang saya tadi nyerangkan.
Akhirnya toxic relationship ini kalau berjodoh perceraian meningkat ya.
Iya, apalagi kalau menikahnya usia dini misalnya dan kemudian.
Orangnya toksik, ya kemudian nikahnya dini, itu udah. Iya.
Makanya penting pendidikan mengenai reproduksi dan sex education ini.
Dan juga bagaimana pemahaman tentang misalnya alat alat kontraseptif dan lain sebagainya itu ada.
Karena ini kan memang perlu diajarkan.
Mengenai safe sex itu sendiri, bahwa ini bisa mengurangi juga penyakit dan lain sebagainya.
Iya, itu memang kita berikan ya. terus
Karena begini ya.
Nah, dia kan mau nikah.
Dia harus tahu bagaimana kalau dia mau nikah itu pakai kontrasepsi. Harus ditunda,
Kalau harus ditunda dulu, Pak, kontrasepsinya jenis apa?
Yang aman ya.
Kan dia harus ngerti.
Oh ya, ini yang aman, ini yang tidak aman, ini.
Tidak aman itu artinya punya apa ya, dampak yang jangka panjang.
Atau kalau dia belum punya anak kan harus pakai yang aman. Gitu.
Kan sekarang mereka.
Nggak ngerti kalau tidak dikasih.
Ya, ini semua harus ya diedukasi, tidak bisa di apa.
Tidak bisa dibiarkan dia.
Istilahnya by luck atau harus by design lah ini kalau untuk mendidik anak-anak tentang.
Karena ilmunya akan khusus.
Iya, dan apalagi ini kan seperti kita katakan kualitas SDM itu penting ya bagi sebuah bangsa.
Sekarang ini bukan saja apalagi dengan adanya pandemi, ketergantungan kita terhadap teknologi dan lain sebagainya.
Bukan saja penyakit fisik ya.
Mental health itu menjadi salah satu yang paling penting.
Menurut saya kunci dari keluarga yang sehat sejahtera ini kan mental health.
Ini harus ada penyuluhannya dan harus ada counseling dan harus ada yang membantu.
Ya, BKKBN ini kan punya tugas keluarga berkualitas ya.
Dan salah satu indikator kan ya tentram, damai, mandiri, bahagia.
Tetapi tantangan yang bisa kita lihat, ada survei yang namanya riset kesehatan dasar.
Tahun 2013 itu mereka yang mental emotional disorder, itu remaja ya.
9,8%. Wow, langsung.
Iya, tinggi sekali. Dan mental emotional disorder itu related dengan ya anu ODGJ.
Dan ODGJ-nya juga meningkat. Karena mental emotional disorder itu sebetulnya ODGJ ringan ya.
Ini ODGJ ringan itu ya neurosa, cemas dan sebagainya.
Nah, ini yang ODGJ ini tahun 2013 Riskesdas itu angkanya rata-rata nasional masih 1,7 per seribu.
Sekarang 7,1 per 1000 yang 2018-nya.
Dan ini secara global ini, apalagi dengan adanya internet.
Bullying, kemudian macam-macam lah.
Dia itu cenderung hidup di alamnya sendiri.
Kita tahu orang yang depresi. Addiction.
Orang yang depresi, orang yang cemas itu sebetulnya dia insight-nya jelek.
Jadi dia cenderung hidup di alamnya sendiri.
Iya, dan kasus bunuh diri juga semakin meningkat loh.
Akhirnya toxic relationship ini kalau berjodoh perceraian meningkat ya.
Iya, apalagi kalau menikahnya usia dini misalnya dan kemudian.
Orangnya toksik, ya kemudian nikahnya dini, itu sudah.
Nah, makanya hari ini kan tantangan yang paling serius keluarga itu sebetulnya dengan ada disruption.
Kemudian era seperti sekarang anak-anak sulit diajak komunikasi.
Dia cenderung tidur di kamar dengan gadgetnya.
Orang tuanya juga.
Orang tuanya juga.
Sibuk dengan gadgetnya sendiri.
Dan gadgetnya sendiri.
Ini kan sebetulnya orang tua sekarang juga tidak.
Tidak terkesiap ya untuk mentransformasikan nilai-nilai luhur dalam keluarga kepada anaknya.
Anaknya dikasih gadget supaya diem.
Ya, anak dikasih gadget sendiri.
Ngomong ngomong angka perceraian di Indonesia bagaimana?
Apakah kelihatan peningkatan dari tahun ke tahun? Meningkat dari tahun.
Kan ini mencerminkan kualitas keluarga.

Jadi perceraian mulai dari dulu 2016 itu angkanya masih di bawah 400 ribu setahun.
Kemudian 2018 itu sudah menyentuh 400 ribu setahun.
Sudah menyentuh 500 ribu dan 2021 kemarin dari Kementerian Agama melaporkan 580 ribu yang cerai. Jadi yang jelas ini terus meningkat.
Cuma 2 juta loh.
pernikahan cuma dua juta loh
Juta.
Meskipun ini yang cerai bukan yang nikah di tahun yang sama.
Bahwa luar biasa.
Ya, bencana dalam arti bencana sosial.
Dok, waktu tinggal beberapa menit lagi.
Tapi saya ingin mendapat pandangan khusus ya dari dokter.
Mengenai kualitas, meningkatkan kualitas keluarga di Indonesia ini.
Supaya ya target semua dipenuhi.
Kira kira apa apa saja yang diperlukan?
Kolaborasi seperti apa lagi?
Dan yang paling penting itu dari segi aspek kependudukan dan keluarga berencana ini sendiri.
Apa yang menjadi fokus?
Ya, memang Fokusnya itu dua ya. Utama.
Satu, kalau secara biologis itu stunting.
Karena stunting menjadi angka yang tertinggi di antara angka-angka yang lain secara biologis ya.
Dan fokus penurunan stunting ini penting.
Kemudian yang kedua masalah tadi.
Ada ini yang khusus.
Departemen khusus untuk menangani.
Masalah mental.
Bina keluarga remaja ada di situ. Bina keluarga,
Dari situ.
Bagian dari ya dari BKPN.
Walaupun sekarang bukan remaja saja loh yang mentally depressed.
Kita juga jumlah lansia juga semakin meningkat loh.
Dan ini harus diberi perhatian khusus juga.
Bappenas, RPJMN ini mengamanatkan bina keluarga balita, bina keluarga remaja, sama bina keluarga lansia.
Bukan itu.
Nah, inilah yang menurut saya dua hal itu yang harus betul-betul digalakkan, ditekankan.
Dan ingat juga tentang kualitas SDM ini.
Sangat penting momentumnya karena kita window opportunity untuk bonus demografi akan menutup di tahun 2000.
Sehingga peluang untuk per keluarga menjadi kaya, kesempatannya sebetulnya hanya sekarang sampai 2030.
Untuk mudah kaya.
Karena dependency ratio.
Rasio ketergantungan antara yang usia produktif dibandingkan yang tidak produktif dan konsumtif.
Ini perbandingan sekarang 100 banding 41.
Tapi nanti di tahun 2035 akan.
Naik 41-nya itu akan naik sehingga.
Nanti banyak nenek-nenek yang tua, kakek-kakek yang tua.
Seperti kita lihat di Jepang ini.
Ternyata rata-rata sudah di atas 60 usianya.
Beban kita jadi besar.
Jepang masih beruntung.
Orang tuanya, nenek-neneknya.
Pendidikannya cukup tinggi.
Kesehatannya cukup baik.
Masih bekerja dan produktif. Masih.
Kalau Mbak Desi bisa bayangkan tahun 2035 nanti.
Nanti kakek-kakek, nenek-nenek yang nanti itu.
Kemudian dia pada umumnya nggak punya tabungan.
Yang dia untuk produktif itu nggak punya.
Sehingga betul-betul mereka menggantungkan pada usia produktif.
Kan orang berteori bahwa bonus demografi bisa ada second bonus demografi.
Usia tua bisa bonus lagi.
Itu ingat, itu negara yang pendidikannya tinggi.
Kemudian derajat kesehatannya juga bagus gitu.
Tapi kalau di kita nanti akan kebanjiran lansia yang seperti itu.
Ini yang harus kita sadari betul mulai sekarang.
Maka bina keluarga lansia harus diperhatikan dalam keluarga.
Ini penting sekali.
Ya dok, terima kasih banyak atas insightnya.
Sukses dan kita harapkan juga BKK.
Terus mendapatkan apresiasi secara internasional.
Ini menurut saya prestasi luar biasa.
Karena terakhir kita mendapatkan penghargaan dari PBB.
Masalah kependudukan ini sudah sangat sangat lama.
Dulu tentang kuantitas, sekarang kuantitas dan kualitas.
Dan kualitas jauh lebih penting.
Karena ya memang akhirnya kualitas lah yang akan membuat kita mampu bersaing.
Mampu berproduksi ya dan kreatif.
Dan kalau tidak ya negara ini banyak penduduknya.
Tapi kalau nggak ke mana-mana juga jadi beban, jadi penonton.
Sementara negara lain sudah maju.
Bukan itu mimpi kita kan.
Kita mau jadi Indonesia emas pada tahun.
SDM yang unggul.
Indonesia maju. Unggul.
Sekali lagi terima kasih banyak.
Sehat selalu.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com.
Dan juga di YouTube Insight with Desi Anwar.
Masih ada pandemi, jagalah protokol kesehatan selalu.
Rajin cuci tangan, menggunakan masker, hindari kerumunan.
Dan jangan lupa booster kalau masih belum.